Mengetahui bagaimana status emergency state atau status darurat Jepang.
Kita langsung terhubung dengan warga negara Indonesia atau WNI di Osaka, Jepang.
Ada Mas Syaiful Hudri.
Kita langsung tengok ke belakang. Selamat pagi, Mas Saiful.
Selamat pagi Mas Saiful, sehat Mas?
Selamat pagi Mas Heranov dan Mbak Dea. Selamat pagi semuanya.
Mas, boleh dijelaskan nggak?
Ini kan Perdana Menteri Jepang Shinzo Abe akhirnya memutuskan untuk memperpanjang lockdown.
Suasana sendiri di Osaka seperti apa sebagai kota nomor 2 dengan jumlah positif COVID terbanyak?
Iya Mbak, jadi sudah hampir satu bulan.
Semenjak bulan April kemarin, pemerintah Jepang menerapkan status darurat.
Kemudian kemarin pemerintah Jepang melalui Perdana Menteri.
Abe mengumumkan kembali untuk memperpanjang status darurat sampai akhir Mei.
Dan suasana di Jepang sebelum berpanjang keadaan darurat ini memang sudah menerapkan social distancing dan physical distancing.
Sehingga pada masa perpanjangan.
Berikut ini lebih menekankan kepada.

Masker.
Dari segi ekonomi, pemerintah Jepang juga memberikan bantuan kepada masyarakat yang terimbas dari wabah COVID-19.
Ini. Bicara mengenai bantuan ini, ya.
Informasinya ini per individu mendapatkan uang 100 ribu yen atau sekitar 14 juta rupiah ya di sana.
Atau bagaimana sebenarnya?
Ya, benar Mas. Jadi per kepala ya, per kepala mendapatkan bantuan sebesar 100.000 yen atau sekitar 14 juta rupiah.
Dan juga untuk industri, usaha perorangan mendapatkan 1 juta yen atau sekitar 140 juta.
Dan industri kecil menengah mendapatkan bantuan.

Itu warga asing juga termasuk mendapatkan itu?
Atau per bulan juga mendapatkan bantuan seperti itu, Mas?
Iya Mas, jadi warga asing pun yang tinggal di Jepang dan terdaftar sebagai status domisili di Jepang.
Mendapatkan bantuan yang sama sebesar sekitar 14 juta rupiah per.
Jadi kalau misalkan saya mempunyai anak tiga, semuanya mendapatkan sama per kepala sebesar 14 juta rupiah.
Wow, oke. Mas Saiful, ini kan ini suasana pandemi pasti berbeda dengan suasana biasa.
Ini kan momentumnya lagi puasa nih.
Gimana suasana ini, suasana di sana dan keluarga mungkin atau teman-teman ada perubahan-perubahan apa?
Iya, benar Mbak. Jadi.
Sebenarnya sebelum pandemik ini puasa di Jepang tidak seperti di Indonesia ya.
Jadi lebih banyak kegiatan di Indonesia.
Tapi di Jepang pun sebenarnya kita sebagai warga negara asing Jepang.
Khususnya yang komunitas Indonesia, warga negara Indonesia, itu setiap akhir pekan.
Sabtu dan Minggu mengadakan.
Silaturahmi buka puasa bersama dari kedutaan besar, kemudian dari konsulat jenderal di Osaka pun mengadakan itu.
Tetapi pada saat pandemik seperti ini, ajang silaturahmi kita tidak ada gitu, Mbak.
Jadi sangat disayangkan sekali kita sudah tidak ada tetangga orang Indonesia.
Kemudian kita tidak bisa berbuka puasa bersama dengan teman-teman di Indonesia yang lain.
Sehingga ya sangat sangat sangat kesedihan lah seperti itu.
Kesepian, tapi kontak-kontakan nggak mungkin ketemu lewat video call gitu?
Ya, kalau seperti itu.
Tapi suasananya berbeda, Mbak.
Iya, kurang, Mbak.
Karena memang kita tidak ada tetangga orang Indonesia sama sekali kan di sini.
Jadi kita hanya bisa berkumpul di ajang silaturahmi itu.
Jadi ini tidak boleh diadakan sehingga ya kita hanya berkumpul dengan keluarga saja.
Seperti itu, Mbak. Ya.
Mas Saiful, ini kan sembari menunggu waktu berbuka.
Tentunya kita ngabuburit ya di Indonesia, termasuk di mana saja.
Tapi dengan adanya status darurat ini informasinya juga ada kelonggaran.
Seperti dibukanya kembali taman, museum.
Apakah Mas Saiful juga akan berkunjung ke sana rencananya?
Ya, jadi memang untuk beberapa daerah ada yang masih ditutup untuk museum dan taman.
Ada beberapa daerah yang mungkin orang yang terjangkit COVID tidak banyak.
Sehingga anak-anak bebas untuk bermain di taman.
Kebetulan alhamdulillah di tempat saya itu masih dibolehkan untuk jalan-jalan atau bermain di taman.
Seperti itu, Mas.
Jadi ya untuk menghabiskan waktu.
Karena anak-anak kan kasihan bosen ya di rumah.
Kepengen main Ya? gitu. Jadi ya.
Jadi ya alhamdulillah di tempat saya masih bisa dilakukan.
Terima kasih perbincangannya pagi hari ini, Mas Saiful Hudri.
Semoga puasanya lancar.
Semoga selalu sehat bersama dengan keluarga.
Terima kasih, Mas.